Selamat siang, sejumlah calon pemudik memadati Stasiun Senen, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Mereka sengaja memilih mudik lebih awal menyusul adanya larangan mudik Lebaran 2021 mulai 6 hingga 17 Mei mendatang.
Sejak Sabtu pagi, stasiun Pasar Senen terlihat ramai.
Dalam keterangan melalui pesan instan WhatsApp, Kepala Humas Daop 1 PT KAI Eva Chairunisa mengatakan,
Belum terjadi peningkatan jumlah penumpang yang signifikan.
Okupansi penumpang kereta masih sama dengan jumlah penumpang pada akhir pekan, yakni sekitar 4.000 penumpang.
Sementara para pemudik mengaku sengaja berangkat lebih awal sebelum larangan mudik diberlakukan.
Mereka mengaku terpaksa mudik karena pada Lebaran tahun lalu mereka tidak bisa pulang ke kampung halaman.
Bagus sih, kalau emang dari pemerintah udah ngajuin larangan mudik buat ini.
Kita mah harus patuhin aja, nggak usah ini dah, apa namanya, nyangkal apa atau ini apa, ibarat kata ngeluh, ibarat kata nggak boleh mudik apa gitu aja.
Perjalanan mau ke stasiun Malang Kota Lama kita, karena ini apa, dari tanggal itu kan mungkin ada larangan mudik.
Jadi kita ngambil sebelum ini larangan itu berlaku gitu.
dan untuk mengucapkan terima kasih
Dan untuk mengetahui laporan lebih lanjut sudah ada produser lapangan kami, Aditya.
Di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Selamat siang, Adit.
Adit, bagaimana situasi Pasar Senen pada siang hari ini?
Apakah okupansi penumpang masih sama dengan jumlah penumpang pada weekend-weekend sebelumnya?
Atau bagaimana pada hari ini?
Ya, Heranov, selamat siang.
Situasi terkini yang ada di Stasiun Pasar Senen memang terlihat tidak begitu ramai seperti pada saat tadi pagi saya sudah berada di sini.
Kalau tadi pagi memang sudah ada keberangkatan.
Nah, untuk keberangkatan kereta pada siang hari ini dimulai sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Menuju ke wilayah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Sehingga nantinya mungkin setelah zuhur ini seluruh penumpang akan kembali lagi memadati wilayah stasiun Pasar Senen.
Nah, terkait dengan okupansi jumlah penumpang.
Memang tadi Eva Karunisa menyebutkan bahwa untuk di weekend masa pandemi, Pasar Senen biasanya ada sekitar 4.000 penumpang.
Nah, untuk hari ini diprediksi akan sekitar ada 2.500 penumpang dengan 13 jadwal.
Keberangkatan kereta menuju ke wilayah utara dari Jawa dan juga selatan dari Jawa.
Karena kita ketahui bersama bahwa untuk stasiun Pasar Senen ini akan mengangkut penumpang dari mulai kelas ekonomi.
Seperti itu untuk mengangkut mereka ke kota-kota tujuan yang ada di wilayah Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Nah, kemudian memang ini menjadi diprediksi akan terjadi peningkatan sampai dengan nanti tanggal 5 Mei 2000.
Pada saat hari terakhir sebelum pada akhirnya pelarangan mudik tersebut akan diberlakukan.
Karena kalau tadi saya mewawancarai beberapa penumpang, justru mereka benar-benar memanfaatkan waktu sebelum tanggal 6 ini.
Untuk bisa pulang ke kampung halamannya karena tahun lalu mereka tidak bisa pulang ke kampung halamannya.
Terkait dengan kasus COVID-19 di Indonesia pada saat itu memang masih cukup tinggi.
Bahkan untuk hari ini pun memang sebetulnya jumlah kasus COVID-19 masih terus bertambah.
Sudah ada di angka 1.500.000-an kasus.
Tapi mereka ingin tetap pulang dengan syarat membawa surat rapid antigen dan juga genos yang menyatakan bahwa mereka sudah negatif.
Sehingga nanti mereka di kampung halaman bisa langsung bertemu.
Dengan keluarganya dengan catatan harus membersihkan diri terlebih dahulu.
Karena tadi juga kami sempat mewawancari mereka, mereka mengatakan seperti itu.
Mereka sudah sangat rindu dengan keluarga yang memang satu tahun tidak bertemu.
Dan kemudian juga ini akan terus dipantau oleh pihak KAI apakah nantinya akan ada kereta luar biasa.
Yang akan diberangkatkan pada tanggal 6 sampai dengan tanggal 17 Mei 2021.
Karena kita tahu bersama larangan mudik ini memang berlaku untuk masyarakat umum.
Tapi untuk keberangkatan-keberangkatan seperti force major atau ada yang sakit.
Atau mungkin ada keluarga yang meninggal atau mungkin ada yang bersalin seperti itu.
Itu memang masih diperbolehkan.
Nah, terkait dengan kereta luar biasa ini nantinya akan dibahas kembali oleh jajaran direksi dari PT KAI mengikuti aturan dari pemerintah.
Kalau memang nantinya akan ada kereta luar biasa, tentunya ini akan diinformasikan lagi kepada masyarakat.
Tentunya dengan membawa persyaratan-persyaratan yang memang sudah harus dibawa oleh masyarakat sebagai calon penumpang tersebut.
Nah, nantinya memang tanggal 6 hingga tanggal 17 Mei 2021 ini seluruh layanan transportasi umum.
Memang akan ditutup dan PT KAI sendiri tadi menyebutkan akan mengikuti seluruh kebijakan penuh dari pemerintah.
Untuk sama-sama mengurangi angka penyebaran virus COVID-19 pada libur mudik di tahun 2021.
Sebetulnya yang menjadi pertanyaan pada saat ini adalah masyarakat juga bertanya kenapa pada saat momen mudik inilah yang harus dilarang.
Padahal sebelum-sebelumnya sudah banyak kejadian di libur-libur panjang.
Itu COVID-19 jumlah kasusnya terus bertambah.
Tapi justru yang dilarang adalah pada saat momentum mudik ini.
Menjadi salah satu pertanyaan dari masyarakat kenapa pada akhirnya momen mudik inilah yang dijadikan pemerintah sebagai larangan untuk tidak berpergian ke mana-mana.
Ya, Adit, kalau Anda katakan sudah ada kereta luar biasa yang dipersiapkan pada tanggal 6 Mei mendatang.
Tapi apakah dari hari ini sampai tanggal 5 Mei mendatang ini akan juga ditambah gerbong bagi mereka yang akan melakukan mudik lebih awal sebelum mudik ini dilarang oleh pemerintah?
Terkait dengan ketersediaan kereta dan juga penambahan kereta.
Memang tidak diberlakukan terlebih dahulu karena hingga saat ini juga masih akan terus diberlakukan jadwal rutin seperti biasa.
Sekitar 13 sampai dengan 15 kereta per hari.
Kemudian juga tidak ada prediksi untuk bisa menambah kereta karena tadi sudah ada larangan dari pemerintah.
Jadi kalau para penumpang ini kehabisan tiket, mungkin nantinya akan menggunakan moda transportasi lain sebagai alternatif.
Karena kalau kita lihat juga di bagian pemeriksaan ginos dan juga rapid antigen.
Hingga saat ini masih terus mengantri seperti itu dan kita tahu bersama bahwa ini merupakan salah satu syarat untuk keberangkatan kereta.
Dan mungkin juga dengan menggunakan transportasi lain akan sama seperti itu.
Tapi untuk KAI sendiri tidak menambah jumlah gerbong atau jumlah keberangkatan kereta hingga nanti tanggal 5 Mei 2021, Heranov.
Baik, kita harapkan protokol kesehatan tetap dilakukan di Pasar Senen Jakarta dan juga stasiun-stasiun yang ada di tanah air.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda, Aditya Aksani langsung dari Pasar Senen, Jakarta.